Dan tentu kami juga meminta kepada MK untuk membatalkan keputusan KPU yang kita sama-sama dengarkan beberapa hari yang lalu.
Kepada MK untuk membatalkan keputusan KPU yang kita sama-sama dengarkan beberapa hari yang lalu.
Dan memerintahkan KPU untuk mengadminister, menyelenggarakan pemungutan suara ulang seperti yang kami minta.
Nah, saudara-saudara, ini intinya yang kami minta.
Tapi saya ingin mengajak teman-teman untuk melihat apa sih sebetulnya persoalan yang kita hadapi.
Karena menurut saya kita dalam satu momen ya yang sangat menentukan dalam kehidupan kita berbangsa dan bersejarah, bernegara ini.
Kita ini mau membawa negara ini ke mana?
Dan kita tidak ingin itu diinjak-injak.
Nah, kita melihat asal muasal ini semua adalah nepotisme.
Sekali lagi saya ucapkan, nepotisme yang membuahkan abuse of power.
Penyalahgunaan kekuasaan yang terkoordinasi. Saya Niluh Puspa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.